Ramadan tiba, tren busana bernuansa Islami seperti baju koko hingga gamis mulai diserbu masyarakat.
Salah satunya di pusat perbelanjaan Pasar Tanah Abang.
Ramadan telah tiba dan tentu saja tradisi yang tidak boleh ketinggalan yang dilakukan oleh umat Islam adalah memburu baju muslim.
Nah, kalian sudah tahu belum nih model dan warna baju muslim apa yang saat ini sedang ngetren?
Nah, daripada bingung, saya akan mengajak Anda jalan-jalan di Pasar Tanah Abang untuk mencari baju muslim yang saat ini sedang ngetren.
Untuk berburu baju muslim terkini, Pasar Tanah Abang Jakarta tentunya menjadi pilihan yang tepat.
Di pasar ini banyak pilihannya.
Tahun ini, gamis atau busana.
Busana muslim terusan bernuansa pastel dan monokrom masih menjadi tren.
Seperti gamis abaya khas Timur Tengah yang memiliki model simpel dan lebar.
Gamis ini dibanderol mulai Rp125.000 hingga Rp250.000.
Nah, ini model abaya.
Ini salah satu model yang saat ini sedang ngetren, yaitu gamis abaya yang kental dengan nuansa Arab.
Nah, saya udah mirip.
Dengan gadis Arab belum?
Nah, ini memang desainnya simple.
Kemudian warna-warnanya juga monokrom.
Salah satu hitam.
Kemudian yang membuat mewahnya adalah adanya bordir-bordiran emas seperti ini.
Dan bisa dijadikan referensi untuk berkumpul bersama keluarga saat Lebaran.
Kalau yang ini beda lagi.
Yang khas dengan model simple.
Polos tanpa renda.
Gamis jenis ini dibanderol seharga Rp180.000 hingga
Nah, kalau ini model Sabian dengan warna yang lebih cerah.
Kalau ini model baju busana gamis Sabia.
Jadi kalau Anda yang pengen tampil berbusana muslim pada saat Ramadan nanti yang lebih kekinian,
Model Sabian ini bisa dijadikan rekomendasi karena memang modelnya bisa dilihat sederhana.
Kemudian banyak pilihan warnanya.
Lebih casual dan cocok bagi Anda yang suka dengan kekinian.
Ya, yang sekarang lagi tren abaya-abaya hitam.
Ada yang bordirannya banyak, ada yang sedikit.
Ada yang model tali.
Selain busana muslim wanita, baju muslim pria kurta juga menjadi tren tahun ini.
Kental dengan nuansa Pakistan dan model simple.
Serta warna pastel.
baju ini dibanderol dengan harga sembilan puluh lima hingga satu ratus enam puluh lima rupiah
Hingga
Rp65.000.

Kurta atau atasan Pakistan ya.
Terus kalau untuk celananya, celana-celana sisual yang di atas mata kaki itu tren sama anak-anak muda sekarang itu.
Itu kalau bisa naik berapa kali lipat ya, 2 atau 3 kali bisa.
Para pembeli tidak hanya dari Jakarta, namun juga dari luar kota hingga luar negeri.
Harga terjangkau dengan banyak pilihan menjadi alasan mereka.
Biar enak aja, soalnya kalau minum udah mulai padat.
Ada buat anak, buat kakak, buat suami.
Banyak sih, ada kemeja, gamis buat ibu, buat kakak ipar juga.
Ada buat bapak, ada kaos juga sih banyak.
Selain harganya murah, bahannya pun bisa ya bolehlah.

Para pedagang mengaku.
Momen Ramadan hingga Lebaran biasanya membuat pendapatan mereka naik 2 hingga 3 kali lipat.
Nah, tertarik membeli?
Jangan sampai kehabisan loh.
Karena makin mendekati Lebaran, pasar Tanah Abang semakin ramai.
Nova Nayantaka, Muhammad Iqbal, Jakarta.